Teman keponakan-keponakan kita dikeroyok empat orang.
Sampai masuk ke rumah sakit.
Tempat ini diserang orang.
Teman mereka sampai masuk ke rumah sakit.
Saya lagi sibuk makan.
Tolong ajarin mereka bagaimana caranya mempertahankan harga diri.
Masa kalian nggak tahu siapa yang nyerang ke sini?
Cari mereka sampai ketemu.
Ini soal harga diri.
Atau harus Mamang yang turun?
Kalau gitu saya permisi dulu.
Setelah saya buat detailnya, nanti saya presentasikan lagi ke Akang.
oh kalau iya kan vlogging
Terima kasih Mamang udah dibeliin nasi padang.
Bilang terima kasih segala.
Kita harus nyari orang yang ngeroyok Ajun.
Ajun aja nggak tahu siapa yang ngeroyok dia.
Mungkin dia korban salah sasaran.
Sasaran yang sebenarnya siapa?
Mungkin orang yang dulu saya hajar.
Saya sama Yayat duluan.
Mau setor ke Bang Edi.
Mereka ke sini mau balas dendam.
Bawa teman-teman mereka yang lain.
Tapi saya nggak ada.
Berarti Ajun sial.
Sialnya sampai dua kali.
ya kita minggu
gak ada kesana
siapa orang dateng kejang loh
gak ada ya
tidak ada pembahasannya
sekarang nause empat
tapi masih masa

Saya turun duluan.
Kamu gak usah takut.
Saya mau difoto.
Nanti juga kamu bakal tahu.
Foto kamu buat apa?
Sekarang saatnya menghabisi Bubun.
Gambar masjidnya udah beres.
Aku lagi istirahat dulu.
Lihat layar komputer terus.
Di tempat kos.
Gak pengen lihat yang cantik.
Biar matanya nggak capek.
Takut ada yang datang lagi.
Terus ngeroyok kamu.
Gak usah dijemput.
Takut Abah buru-buru minta kamu jadi mantunya.
Kamu jangan suka bercanda gitu.
Kalau dibonceng motor?
Saya mau diajak ke mana?
pelan pelan abduh bawa motornya
Kenapa? Pelan-pelan atuh bawa.
Pelannya nggak kayak gini juga.
Tambah gas sedikit.
Bubun sudah datang.
Bos Bubun belum datang.
Lo.
Kasih tahu dia.
Bang.
Nggak usah buka helm.
Waktu itu saya lihat mereka di sana.
Kamu gak diapa apain?
Dia cuma nanyain Bos Bubun.
Tapi kurang jelas.
Kita lewat situ.
Tapi jangan lama-lama.
Jangan sampai mereka lihat kamu.
Sekarang kasih tahu Bos Bubun.
Kan bos bubunnya belum datang.
Kamu tahu kan?
Ada teknologi yang namanya telepon.
Yang dua itu.
Yang ngeroyok saya sebelumnya berempat juga.
Tapi orangnya beda lagi.
Ada dua kelompok berbeda yang nyerang kamu.
Dalam waktu yang berbeda.
Iya, dua orang yang barusan.
Ikut yang nyerang kedua.
Mungkin sekarang udah gak sibuk.
harus di tikar
Sampai jumpa.